Agar Engkau lindungi Andin.
Jaga dia ya Allah.
Izinkan dia kembali lagi kepada kami dalam keadaan sehat.
Tanpa kurang suatu apa pun.
Kabulkanlah doa hambamu ini ya Allah.
Sekarang mama lagi meeting, lagi sibuk, makanya nggak bisa angkat telepon. Mama, tapi aku kangen banget sama mama. Iya, I know sayang, kamu kangen ya sama mama ya. Yaudah gini aja deh, nanti kita akan telepon mama setelah mama selesai meetingnya ya.
Kok perasaan gue ada yang aneh ya?
Masa Andin dinas dadakan banget.
Kita ganti baju dulu yuk.
Terus makan siang.
Mas Angga.
Pergi.
Jangan.
Jangan.
Jangan.
Jangan!

hah jessy kenapa dia
pergi jangan tentu aku

Pergi.
tawar kita lho pergi
Jangan sentuh aku.

pak al kenapa ya
Kita ke perumahan Pondok Pelita ya.
Rumah Andin. Baik, Pak. Kita ke Pondok Pelita, tempat Bu Andin. Baik, Pak. Saya harus cari tahu kronologis.
Begitu banyak sekali ujian yang datang pada keluarga kami.
Kuatkanlah kami ya Allah.
Kuatkanlah kami untuk menjalani semua ujian ini.
Dan sepenuh hati hamba berdoa.
Agar Engkau lindungi Andin.
Jaga dia ya Allah.
Izinkan dia kembali lagi kepada kami dalam keadaan sehat.
Tanpa kurang suatu apa pun.
Kabulkanlah doa hambamu ini ya Allah.
Di tempat itu.
Di tempat itu, di tempat.
si kak kamu mungkin cantik
Jessica, kamu makin cantik. Dia, enggak, mau, jangan, jangan sentuh aku.
Jangan sentuh aku.
Udah enggak kok sayang, udah enggak. Udah.
Ini papa ya, ini untuk kamu sayang.
Dennis Tiano meninggal terlalu muda.
Sedangkan Jesse menderita seumur hidup.
Aku gak mau, aku gak mau.
Kamu pergi.

Jangan sentuh aku.
Mau datang.
adi mau datang
Semuanya baik-baik aja ya.
Adi mau datang.
Makasih, Pak. Makasih, Pak.
Adi mau datang.
Iya, beneran dia mau datang.
Makanya kamu stop teriak-teriak ya.
Makanya kamu berhenti teriak-teriak.
Nanti Adi sedih ngeliat kamu teriak-teriak kayak gini.
udah ya akan berhenti teriak teriak
Besok Jess akan tenang ya, Pak ya. Oke, udah. Adi.
ya ya oke oke udah udah
adi datang pak
Dia akan datang.
Dia sedang dalam perjalanan ke kamu.
Tunggu ya, sayang.
Mama makasih.
Tapi tolong bilang sama Adi, jangan lama-lama ya.
Aja sembuhin dia ya.
Jesse selalu seperti ini.
Selalu tenang setiap dengar nama Adi.
Yang dibutuhkan Jesse hanya Adi.